Seorang ibu, Rina Rumiati, dan dua anaknya di Banyumas, Jawa Tengah
Ditolak pulang ke rumah mereka setelah berpergian keluar kota.
Mereka kemudian mengungsi ke tempat isolasi yang sudah disediakan pemerintah daerah.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Warga tersebut sebelumnya berpergian ke Slawi, Tegal.
Sebelum pulang, Rina berusaha menghubungi RT tempat dia tinggal.
Dan pihak RT menyarankan agar Rina tidak pulang ke rumah.
Tetapi ke tempat isolasi yang disediakan pemerintah daerah.
Bersama anaknya, Rina berencana tinggal di tempat isolasi selama 14 hari.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Pemerintah Kabupaten Banyumas sudah menyiapkan tempat isolasi.
Di kawasan Gor Satria Purwokerto.
Saat ini sudah tersedia 100 tempat tidur.